Terus saya juga nolongin dia.
Kenapa lagi sih dia?
Jam 5, orangnya ada nggak ya di rumah?
Itu tadi kan pas.
Pas gue ke rumah Elsa.
Itu kejadian di hari pembunuhan Roy.
Itu kan waktu gue ke rumah Elsa.
Dan kalau emang bener Roy itu terbunuh di jam 5 sore.
Berarti Bu Sarah itu bukan pelakunya dong.
Orang jelas-jelas gue lagi ngobrol sama dia di depan rumah.
Dia kenapa ngaku kalau dia pembunuh?
Kamu ke mana sih, Cat?
Dek, kamu tuh ke mana sih?
Ini kakak udah di rumah loh, ada kakak Michi juga di sini.
Di Morning Jakarta Cafe, Kak.
Kamu sama siapa ke sana?
Kamu ingat gak sih kakak pernah bilang apa?
Kalau mau pergi ke mana-mana bilang sama kakak, izin dulu, ngomong dulu.
Yaudah kalau begitu kakak ke sana sekarang ya.
Eh, ngapain sih? Udah dong, gak usah, gak usah, gak usah.
Kamu tuh kenapa sih ngomong kayak begitu?
Kakak tuh sayang sama kamu loh.
Kakak juga pengen berduaan sama kamu, nemenin kamu, jalan bareng, hangout bareng ya.
Masa nggak boleh sih?
Ya udah deh, terserah lo.
Yaudah kalau begitu sebentar lagi kakak berangkat ya.
Kita jalan sayang yuk.
Adik aku ada di Morning Jakarta Cafe.
Kamu turun.
Parkir dulu mobilnya.
Aku harus pergi.
Kamu ke mana lagi sih? Urusan apa lagi?
Intinya aku ada urusan, kamu gak usah ikut.
Lagi pula kamu gak usah khawatir.
Aku nggak akan buat macam macam kalau pergi sendirian.
aku mau pergi
Nino ada urusan apa lagi sih?
ICU mau bertemu pasien saksi pembunuhan itu kan?
Cuma gue yang ada buat lo.
Dan benar-benar peduli sama lo.
Nino tadi ke sini.
Gue yakin dia ngikutin lo.
Karena dia curiga sama lo dan mau nyelidikin lo.
Gimana kalau sampai dia tahu semuanya?
Tiga, empat.
caranya udah mulai datangropol
Juga, Sa.
apa disituh youtube dong
kamu gak terlalu biasa ngerti dau aja
jernih belum kaya
harus ketemu sekarang
Paman.
Gue ke sana sekarang.
Lo udah gak penasaran lagi kan soal Elsa?
Tapi tadi gue belum selesai cerita.
Lu belum selesai cerita.
Tapi gak apa-apa deh.
Ntar aja pas ketemu Bu Andin di sekolahnya Reina.
Ya udah, gue masuk ya.
gue masuk ya
Hei, udah pulang kamu?
Andin gimana? Udah sehatan?
Kayaknya sih udah ya. Tadi juga udah terima tamu. Ada Miss Olivia sama Rafael tadi ke sini.
I'm not sure. Katanya sih, I think halal bihalal Idul Adha, silaturahmi lah.
Gak tanya juga sih mama.
Yaudah, sekarang Andin di mana?
Nah, itu dia.
Andin lagi di kamar Rena. Tadi Rena jatuh, kepalanya kebentur ya.
Kenapa lagi, Ma?
Ya, namanya juga anak-anak ya, dia disuruh tidur siang, terus nggak mau, malah loncat-loncat jatuh jadinya.
Udah aku ke kamar Rena sebentar ya.
Kamu gak apa-apa. Tadi Oma bilang katanya kamu jatuh, ya?
Kan sakitnya udah diusir sama mama.
Alhamdulillah kalau nggak apa-apa ya.
Tetap masih perhatian, aku pikir udah sibuk.
Rena beneran gak apa-apa kan, Din?
Aku merindu.